Ya, tagar Save Komodo menggema di media sosial Twitter terkait proses pembangunan infrastruktur di kawasan Taman Nasional Komodo, tepatnya di Pulau Rinca.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, sudah bersama kami Marius Adu Jelamu, Kepala Biro Humas dan Protokoler Setda Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Serta Umbu Wulang Tanama, Direktur Walhi, dan juga Dirjen Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekowisata Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Wiratno.
Selamat petang Bapak-Bapak, bisa mendengar suara saya?
Saya ke Pak Wiratno terlebih dahulu. Ini yang menjadi viral, kemudian trending dan dibicarakan di mana-mana, Pak.
Ini kenapa memberikan izin pembangunan di wilayah ruang hidup komodo yang notabene
Merupakan pusat konservasi begitu.
Konsep kawasan wisata Jurassic Park katanya. Ini konsep kawasan wisata yang seperti apa yang ingin diwujudkan, Pak?
Saya sampaikan bahwa tidak ada konsep wisata Jurassic Park ya.
Konsep pengelolaan taman nasional itu ada zona pemanfaatan.
Zona pemanfaatan boleh dikembangkan ekowisata.
Ya, ekowisata bukan mass tourism.
Itu yang dikembangkan dan pembangunan di Rinca oleh PUPR itu dalam rangka untuk membangun dermaganya yang rusak.
Dibangun ya dengan bentuk seperti lidah komodo bercabang sehingga bisa menampung yacht atau kapal-kapal yang akan menyaksikan komodo.
Di Rinca selama ini.
Visitor itu berinteraksi langsung dengan komodo.
Langsung di atas tanah.
Konsep ini dikembangkan untuk mulai dari masuk ke pintu gate.
Itu sudah pakai semacam boardwalk yang kira-kira 1-1,5 meter di atas tanah seluruhnya.
Kemudian ada dibangun information center yang bagus.
Dan dibuat desainnya seperti.
Ada ruang ranger.
Dan itu nanti pengunjung bisa menyaksikan komodo dari jarak jauh.
Tidak lagi bisa langsung berinteraksi dengan komodo.
Ya, itu yang sedang dibangun.
Lalu ini untuk menyaksikan komodo dari jarak jauh.
Ini seperti apa konsepnya?
Apakah nanti akan dibangun sebuah bangunan begitu atau kompleks tempat wisata?
Di mana orang atau wisatawan atau turis bisa melihat langsung.
Atau seperti apa? Komodonya tetap dibiarkan lepas, liar begitu atau seperti
Komodo di Rinca itu saya kira ada 1.300 ekor.
Di Pulau Rinca yang luasnya 20.000 hektar. Ya.
Dari Pulau Rinca yang 20.000 hektare itu.
Pulau Buaya adalah wilayah kira-kira.
Hektare yang dihuni kira-kira oleh 60 ekor komodo.
Kita mempunyai data detail tentang kondisi komodo, jumlahnya, dan perkembangbiakannya.
Dari Buaya yang jumlah komodonya sekitar 60.
Dari 1.300-an ekor komodo di seluruh Pulau Rinca.
Itu ada sekitar 15 ekor.
Ekor yang sering dilihat oleh wisatawan di Rinca itu.
Jadi kalau memang belum pernah ke Rinca, Loh Buaya, atau ke Loh Liang di Pulau Komodo,
Nggak bisa membayangkan, di sana ada lembah-lembah.
Puluhan lembah yang dihuni komodo.
Termasuk di Rinca dan di Komodo.
Jadi ini hanya salah satu lembah sebetulnya.
Yang di sana sudah ada sarana prasarana pengelolaan.
Ada kantor seksi di sana.
Ada rumah ranger.
Semuanya ini akan dibangun dengan desain arsitek yang mempertimbangkan bentuk komodo dan seterusnya.
Kira-kira itu yang akan dibangun sampai akhir bulan Juni 2021.
Lalu Pak Wiratno, ini konsep Jurassic Park.
Ini seperti apa nanti implementasinya?
Bagaimana konsep ini akan kemudian
Tidak ada istilah itu.
Ini hanya perbaikan sarana prasarana yang lebih mengadopsi dan melarang visitor berinteraksi langsung berfoto dengan komodo.
Konsep Jurassic Park itu tidak pernah ada di KLHK.
Saya tidak tahu datangnya dari mana ini. Ya.
Ini jadi membangun, memperbaiki, meningkatkan kualitas sarana prasarana.
Di Loh Buaya, di Pulau Rinca.
Salah satu dari puluhan lembah yang dihuni oleh komodo.
Berarti kami ingin mengkonfirmasi kembali, Pak. Ini.
Jurassic Park ini bukan seperti kawasan wisata eksklusif begitu ya, seperti yang dipikirkan orang-orang di luar sana begitu.
Boleh ke situ, bahkan terkonsentrasi ada information center, ada audio, lengkap di situ ya, di ruangan itu.
Yang seperti ini kira-kira kelihatan.
Mbak.
Oke, boleh agak sedikit lebih didekatkan ke kamera, Pak?
Yang dibangun oleh Kementerian PUPR.
Karena Komodo merupakan World Heritage dan salah satu dari yang disebut apa itu?
Pusat destinasi super super prioritas.
Dan dengan pengunjung dulu sebelum COVID 123 ribu orang per tahun.
Selain lihat komodo juga surfing, diving, dan snorkeling.
Misalkan di Pantai Merah.
Dan ini menggerakkan sektor ekonomi luar biasa di Labuan Bajo.
Tour operator, yang punya yacht, yang punya hotel berbintang, semua mendapat manfaat dari Taman Nasional Komodo.
Dan lagi juga penting untuk mengembangkan wisata budaya di mana Kampung Komodo berintegrasi.

mereka sudah selama tiga puluh tahun mereka sejak tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh sudah tinggal di kampung komodo sampai dengan saat ini
Baik, Pak Wiratno, kita tahan dulu.
Kita ke Pak Marius.
Terlebih dahulu Pak Marius, ini Komodo ini merupakan identitas Indonesia, tapi khususnya juga identitas NTT, Pak.
Dan dengan adanya informasi ini atau kejadian ini atau peristiwa ini, maksud kami adalah foto begitu.
Dibicarakan di media sosial mengenai ada komodo yang berhadapan begitu dengan truk yang membawa alat-alat konstruksi.
Bagaimana tanggapan Pemprov Nusa Tenggara Timur, Pak, menyikapi ini?
Yang pertama, Labuan Bajo itu karena.
Destinasi.
Maka kita.
Pasti ada pembangunan.
Dan di Pulau Rinca memang diarahkan.
Anak keburu sembuh.
Sedangkan
dan juga hanya di bado semua
Dibicarakan.
itu di bado

ya kesempatan itu
Dan juga.
yang memang mau menarikkan
Audio Bapak putus-putus.
Sepertinya sedikit ada gangguan.
Mungkin bisa dibetulkan sejenak, Pak.
Karena kita akan jeda.
Sesaat lagi kita akan kembali.
Tetap akan membahas mengenai hal ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan kita masih membahas mengenai polemik pembangunan infrastruktur wisata di kawasan Taman Nasional Komodo. Masih bersama kami Marius.
Dan Umbu Wulang Tanama, Direktur Walhi Nusa Tenggara Timur.
Serta Wiratno, Dirjen Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekowisata Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kita ke Pak Umbu terlebih dahulu.
Ini Pak Umbu, ini bagaimana tanggapan Anda dengan adanya pembangunan proyek wisata di kawasan konservasi Taman Nasional Komodo ini?
Ya, pertama kami ingin menyampaikan bahwa WALHI dari awal, dari tahun sebelumnya.
Sudah menyatakan bahwa menolak proyek-proyek pariwisata di kawasan nasional Komodo.
Juga di Pulau Rinca.
Karena menurut kami di sana seharusnya itu pemerintah lebih fokus untuk penguatan sains dan konservasi lingkungan.
Tapi pada kenyataannya pemerintah tetap memaksakan untuk membangun proyek pariwisata di sana dengan konsep Jurassic Park ya.
Dan saya kaget tadi ketika Bapak Wiratno mengatakan bahwa itu tidak ada dalam konsep KLHK.
Tapi di sini di NTT justru konsep Jurassic Park dipromosikan oleh pemerintah gitu.
Bahkan videonya sudah beredar sejak 9 September silam.
Yang juga menggunakan soundtrack Jurassic Park ya, film Jurassic Park itu.
Jadi menurut kami ini menunjukkan bahwa di antara pemerintah sendiri tidak ada koordinasi yang jelas.
Terkait dengan peruntukan kawasan dan perlindungan kawasan Taman Nasional Komodo.
Yang berikut, kami melihat bahwa urusan Pulau Rinca ini.
Itu kalau kita lihat kampanye dari pemerintah provinsi itu kan menempatkan Pulau Rinca sebagai mass tourism gitu.
Atau wisata massal gitu ya.
Dan Pulau Padar dan Pulau Komodo itu ditetapkan sebagai wisata premium yang sangat terbatas gitu.
Jadi jelas sekali apa pun argumentasi yang dibangun dari kampanye kampanye yang terlihat.
Itu menunjukkan bahwa memang kawasan tersebut itu depan itu akan diprioritaskan untuk kawasan pariwisata.
Yang berikut, kami meminta sebenarnya dari awal.
Agar pemerintah itu fokus.
Karena kita tahu sendiri, komodo itu binatang endemik di NTT.
Dan saat ini posisinya adalah bukan hanya milik orang NTT, tapi juga milik dunia, Indonesia dan dunia.
Makanya kenapa kritik publik itu meluas sampai ke seluruh dunia.
Terkait dengan upaya pemerintah membangun pariwisata di Pulau Rinca gitu ya.
Yang kami selalu dorong itu adalah pemerintah terlebih dahulu itu mengembangkan SDM.
Terkait dengan komodo.
Sampai hari ini Indonesia itu tidak memiliki ahli komodo misalnya.
Bagaimana kami percaya bahwa pemerintah juga akan mengurus konservasi?
Sedangkan ahli komodonya saja tidak ada.
Akan mengembangkan pariwisata tapi konservasinya tetap jalan gitu ya.
Tapi pada faktanya bahkan Indonesia sendiri tidak punya ahli komodo.
Baik ahli komodo dalam segi genetik, dalam segi ekosistem, dalam segi sosial budaya, kehidupan sosial di ekosistem komodo.
itu bahkan tidak ada ahli komodo yang memiliki ahli komodo
Bagaimana mungkin kita bisa percaya bahwa mereka juga akan mengedepankan konservasi?
Sedangkan ahlinya saja tidak ada gitu. Seharusnya pemerintah itu lebih fokus untuk itu gitu. Supaya
Ke depan, ketika bicara soal komodo itu ahlinya yang bicara. Hari ini kesulitan sekali di media.
Untuk membaca apa pendapat dari ahli gitu. Karena memang di Indonesia faktanya tidak ada ahli komodo gitu. Harusnya pemerintah.
Kita lebih fokus pada urusan-urusan begitu sebelum sampai pada urusan-urusan wisata. Itu, Mbak.
Yang bisa saya sampaikan di awal. Ya, Pak Marius, tanggapannya seperti apa, Pak? Memberikan apresiasi kepada Walhi ya.
Karena ini semua bentuk kecintaan kita kepada Komodo. Benar sekali bahwa Taman Nasional Komodo.
Itu bukan milik NTT saja, tapi sudah milik dunia dan sudah dipilih oleh UNESCO sebagai cagar geosfer.
Nah, sekarang begini, perlu ada satu skenario untuk mengembangkan Taman Nasional Komodo. Pertama,
Pulau Komodo itu memang kita arahkan untuk konservasi, baik landscape-nya maupun seascape-nya.
Dan Pulau Komodo itu diarahkan untuk tidak dikunjungi oleh banyak wisatawan. Itu dibatasi.
Wisatawannya yang masuk ke sana. Nah, semua kegiatan wisatawan kita.
Arahkan ke Pulau Rinca. Ya. Makanya pemerintah membangun Sarpra. Dan tentu dalam pembangunan ini.
Pemerintah akan tetap memperhatikan aspek-aspek konservatif seperti yang disinyalir oleh Walhi. Ya.
Nah, dari sisi ekonomi, kalau sarana prasarana itu dibangun di Rinca, ada pusat pertumbuhan ekonomi.
Baru di sana. Saya mau menyampaikan kesan orang Rincak ketika masyarakat menolak pembangunan sarana prasarana.
Apa yang mereka katakan? Loh, apakah kami hidup ini hanya untuk menjaga komodo? Kenapa kalau
Pemerintah membangun sesuatu ini ditolak oleh orang. Lalu kami, apakah hidup kami hanya untuk menjaga
Komodo. Kenapa kami tidak dibiarkan juga untuk ikut menikmati hasil pembangunan? Nah, itu salah satu ungkapan.
Masyarakat di sana. Nah, ini mau menggambarkan bahwa kehadiran dari pembangunan itu sendiri memang akan memberikan dampak-dampak ekonomi.

Tentu juga pemerintah sudah punya skenario untuk tetap menjaga Pulau Rinca itu, tetap mengkonservasi.
Area di mana Komodo Varanus komodoensis itu berada. Ya. Nah, yang perlu diperhatikan oleh pemerintah saat ini.
Adalah bagaimana menjaga area Komodo Varanus komodoensis dengan area yang sekarang dibangun sarana prasarana.
Dan itu saya tangkap Pak Dirjen sudah punya strategi untuk bisa menjaga.
Menjamin terjadinya konservasi di satu pihak di area di mana Komodo Varanus komodoensis itu hidup, dan di lain pihak.
Area pembangunan Sarpra. Dan ketika Presiden sudah memilih Labuan Bajo sebagai destinasi super premium,
Mau tidak mau kita harus membangun berbagai sarana prasarana yang memang dibutuhkan untuk.
Pengembangan pariwisata itu sendiri. Dan kita tidak mungkin juga membiarkan Taman Nasional Komodo pada umumnya itu atau Pulau Rinca.

Secara alami saja, sementara wisatawan juga punya kebutuhan untuk sesuatu yang dia miliki.
Ketika dia berkunjung.
Dan juga masyarakat di Pulau Pantar juga punya kebutuhan untuk mengembangkan ekonominya.
Untuk mendapatkan sentuhan-sentuhan pembangunan.
Dan memang kita tidak hanya bisa melihat salah satu aspek, seperti aspek konservasi alam.
Kita juga jangan mengenyampingkan aspek-aspek sosial ekonomi yang dibutuhkan oleh sebuah komunitas budaya.
Mungkin kita dari Jakarta melihatnya apa ya, seolah-olah lingkungan itu sudah rusak.
Tetapi masyarakat setempat itu betul berterima kasih atas kehadiran pembangunan di sana.
Tentu pemerintah juga punya strategi untuk tetap menjaga ekosistem dari Pulau Rinca.
Khususnya di area Varanus komodoensis ini hidup.
Tapi namun demikian tentu pemerintah juga mendengar berbagai opini di masyarakat.
Baik melalui media sosial maupun televisi, radio, dan sebagainya.
Namun kita punya logika bahwa ketika kita kembangkan Pulau Rinca seperti ini, ya.
Maka kita harapkan wisatawan yang datang juga bisa memenuhi kebutuhannya.
Misalnya ketika dia mau mengetahui komodo itu, perkembangan komodo itu, dia bisa.
Lihat di apa namanya di Museum Komodo misalnya, di pusat informasi dan sebagainya.
Pak Marius, kita tahan sebentar. Ya.
Pak Wiratno, ini tanggapannya seperti apa?
Berbicara mengenai skema yang disiapkan untuk melindungi habitat, ekosistem, dan juga populasi komodo ini.
Siapa yang nantinya akan bertanggung jawab, Pak, terhadap kelestarian satwa endemik Komodo?
Pasti perintah dari undang-undang kan di Kementerian LHK itu.
Dirjen KSDAE Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekosistem.
Saya jelaskan juga, Mbak.
Luas daratannya 40.728 hektar atau 23%.
Di mana 70 persennya savana, kondisi daratannya ya.
Wilayah lautnya itu 132.572 hektare atau 76%.
Zona pemanfaatan wisata daratannya 824 hektar. Atau
0,4% dari total luas daratan Taman Nasional.
Kecil sekali memang.
Jadi sebagian besar itu zona inti, zona rimba untuk wilayah hidup komodo.
Ini yang perlu dipahami oleh publik.
Zona pemanfaatan wisata baharinya.
584 hektare atau 0,9%.
Tidak ada 1%.
Ini prinsip kehati-hatian.
Ini perlu publik mengetahui.
Luas yang dibangun 2 hektar kira-kira.
Atau 0,24% dari wilayah pemanfaatan daratan tadi.
Saya perlu klarifikasi.
Komodo tadi sedang lewat.
Kalau pagi dia mencari apa itu.
Sinar matahari untuk berjemur.
Truknya lewat kejeblos di pasir.
Kalau Mbak lihat, publik lihat secara hati-hati.
Makanya harus kritis dengan medsos.
Itu bukan komodo yang berhadapan-hadapan.
Dia memang lewat di situ.
Yang kedua, setiap hari dilakukan untuk prinsip kehati-hatian.
Pengawasan oleh 10 ranger.
Ya, saya Kamis ini akan melakukan cek langsung ke lapangan.
Kamis siang saya akan ke Rinca.
Jakarta, saya akan memastikan lagi protokol keselamatan.
Pekerja, dan protokol keselamatan komodo.
Itu harus menjadi yang utama.
Kalau dari segi luasan kecil.
Tapi karena komodo satwa global, milik global, kata Mas Umbu tadi betul.
Meninggal satu aja sama seperti orang hutan.
Pasti akan geger seluruh dunia.
Oleh karena itu prinsip kehati-hatian itu saya terapkan.
Sejak dari awal.
Dan di sana ada Balai Taman Nasional.
Beserta yang seksi.
Dan polisi hutannya.
Ini yang akan segera kita tingkatkan lagi.
Karena perhatian publik sangat besar.
Namun saya bisa sampaikan bahwa kita terapkan prinsip kehati-hatian.
Dari segi zonasi aja sudah jelas.
Ini yang publik perlu tahu.
Warak komodo itu bukan hanya milik Indonesia.
Tapi juga milik kebanggaan Provinsi NTT.
Maka kita selalu berkoordinasi dengan Bapak Gubernur dan jajarannya.
Terhadap siapa pun yang concern pada komodo ini.
Menjawab Mas Umbu tadi.
Kita punya pakar komodo.
Namanya Samsul Arifin Zen.
Di Pusat Biologi LIPI.
Dia pakar DNA Komodo.
Yaitu Mas Purwanto.
Dan Denny Purwandana.
Tahun melakukan monitoring komodo secara terus-menerus. Ya, Pak Wiratno. Dari kira-kira 3.000 komodo sudah diberi chip kira-kira 1.000 ekor. Ya, Pak Wiratno, mohon maaf. ini Menunjukkan concern kita tentang perlindungan dan monitoring terhadap komodo itu. Pak Wiratno, mohon maaf kita potong.
Waktu kita terbatas, saya beralih ke Pak Umbu dari Walhi. Pak Umbu,
Ini setelah mendengar pernyataan dari Pak Wiratno dan juga dari Pak
Seperti apa tanggapan Anda dan apa harapan Anda?
Ya, tanggapan saya tentu saja dengar penjelasan dari Bapak berdua, dari Bapak Wiratno dan Bapak Marius.
Saya tentu saja sebagai publik yang selama ini diberikan mandat untuk menjaga urusan-urusan ekologi dan satwa.
Pertama, kami skeptis karena kami melihat ada banyak sekali kesimpangsiuran.
Informasi di level pemerintah, pemerintah pusat bilang tidak ada soal Jurassic.
Tapi di sini kampanye Jurassic Park-nya tinggi.
Yang berikut tadi bicara soal bahwa luasan lahan yang dimanfaatkan untuk wisata itu sangat kecil, hanya 0, sekian gitu.
Tapi kita tahu bahwa pemanfaatan-pemanfaatan tersebut.
Itu basisnya adalah infrastruktur skala besar gitu loh, bukan wisata, bukan wisata berbasis kerakyatan gitu.
Tapi pariwisata berbasis investor di mana bahan bakunya itu konstruksi skala besar dan rakus lahan yang kami yakini itu pasti.
Apalagi ini dibangun di Pulau Rinca yang kita tahu ini Pulau Rinca adalah pulau utama.
Salah satu pulau utama dalam eskalasi hidup komodo gitu ya, habitat komodo.
Yang berikut yang kami.
Juga memberikan tanggapan bahwa semua penjelasan teknis di lapangan.
Pak Umbu, mohon maaf boleh singkat saja.
Ketika tahun lalu itu bagaimana penangkapan rusa yang liar di sana.
Bagaimana soal pencurian anak komodo.
Ekor yang dikirim ke Jawa Timur untuk dikirim ke luar negeri gitu.
Justru hal-hal ini yang sebenarnya lebih difokuskan gitu, lebih dikawal dengan serius gitu.
Baik, Pak Umbu.
Kalau belum beres, bagaimana?
Mungkin kita masuk ke level selanjutnya.
Baik, mohon maaf sebelumnya.
Harapan kami itu adalah pembangunan wisata di Pulau Rinca maupun pulau sekitarnya.
Kami sepakat bahwa ekonomi rakyat harus tetap maju.
Tapi ada konsep yang lebih ramah lingkungan.
Karena kita kawasan biosfer.
Kan kawasan biosfer itu kan syaratnya adalah manusia. Ya, Pak Umbu, saya
Terpaksa.
Di sini karena kita.

Stop pembangunan pariwisata yang berbasis pada rakus lahan.
Ya, Pak Umbu, mohon maaf, saya harus potong karena kita sudah terbatas waktu.
Ya, baik. Terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih Pak Umbu Wulang Tanamah, Direktur Walhi NTT.
Dan Pak Marius Ardu Jelamu, Karo Humas dan Protokoler Setda Provinsi NTT.
Serta Pak Wiratno, Dirjen Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekowisata KLHK.
Sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ya.
Petarung UFC asal Rusia Khabib Nurmagomedov memutuskan pensiun.
Setelah berhasil mengalahkan Justin Gaethje sekaligus mempertahankan gelar juara tak terkalahkan.
Selengkapnya usai jeda, tetaplah bersama kami.